Seorang pramuniaga di salah satu tempat perbelanjaan di Karawang dipukul oleh seorang customer.
Aksi kekerasan itu sempat terekam kamera CCTV dan viral di media sosial.
Peristiwa pemukulan ini juga mendapat perhatian Wakil Bupati Karawang Ahmad Zamakhsyari.
Dalam rekaman CCTV yang tersebar di media sosial, terlihat seorang customer perempuan mengamuk dan memukul seorang pramuniaga di salah satu tempat perbelanjaan di Karawang.
Tidak hanya itu, customer tersebut juga memukul meja, merusak properti, dan mencaci maki.
Ia juga melakukan kekerasan hingga menyebabkan korban terluka.
Seorang pramuniaga lain juga mendapatkan kata-kata kasar.
Kasus ini menyita perhatian Wakil Bupati Karawang Ahmad Zamakhsyari yang langsung menemui korban dan berjanji akan menindaklanjuti peristiwa yang dilakukan perempuan asal Purwakarta itu.
Kalau perlu pengacara nanti saya kirim pengacara.
Bapak itu kalau sekali kayak gitu kejadian.
Kayak gitu kemudian damai, jangan salahkan saya kalau besok ada orang ngamuk-ngamuk lagi seperti itu, Pak.
Kamu boleh, Pak, jangan main fisik kayak gitu dong. Bener nggak, Kang? Iya.
bener nggak pak
Itu main fisik, Pak, ininya dia sampai.
Peristiwa pemukulan bermula saat pelaku membeli headset di toko tersebut.
Namun setelah beberapa saat dipakai, pelaku ingin mengembalikan headset tersebut dengan alasan yang belum jelas.
Lantaran toko memiliki aturan terkait pengembalian barang.
Maka pramuniaga berniat menunggu keputusan dari atasan.
Diduga karena tidak terima, pelaku kemudian melakukan pemukulan dan perusakan di toko tersebut.
Dian Firmansyah, Karawang.